Ya, Hari Raya Idul Fitri menjadi momen yang cukup menyenangkan bagi para napi di sejumlah lapas.
Di Rutan kelas 2 Situbondo, para napi akan mendapatkan remisi atau pengurangan masa hukuman.
Dalam momen ini mereka juga bebas melaporkan oknum jaksa nakal yang meminta uang selama bertugas.
Begitu mendapat kabar adanya surat berita acara putusan eksekusi pengadilan.
Ratusan api rutan kelas 2B Situbondo ini berbondong-bondong menyambut para jaksa yang datang.
Selain menanyakan status masing-masing perkaranya,
Momen ini ditunggu-tunggu karena mereka ingin tahu kabar apakah mendapat remisi khusus atau tidak.
Dialog yang awalnya panas akhirnya mencair setelah para jaksa bisa mendekatkan diri pada para narapidana.
Para narapidana juga diberi kesempatan menyampaikan keluhan jika mendapat perlakuan tidak nyaman dari para oknum jaksa nakal.
Hal-hal yang jarang terjadi dan bahkan tidak pernah ada di Indonesia untuk hal yang seperti ini.
Menyentuh hati dari teman-teman warga binaan tentang apa keluh kesah mereka yang selama ini dirasakan, baik itu terkait penanganan kekerasan.
Dan bulan puasa atau Lebaran ini tingkat kerawanan dari warga binaan cukup tinggi.
Jadi saya sangat bangga sekali dengan kehadiran pihak kejaksaan yang telah hadir di tengah kami, bisa memberikan pencerahan kepada seluruh warga binaan.
Agenda ini akan terus digelar agar transparansi hukum di Situbondo menjadi semakin baik.